Kok tumben kamu lama?
Oh iya, tadi bon fisioterapi kamu itu ketelingsut.
Aku udah taruh di tas, udah cari di dompet.
Eh, ternyata ada di kantong aku.
Aneh banget ya.
Gue tahu Eyang secantik dan serapuh mawar.
Eyang serapuh bunga mawar.
Alfa tidak akan bicara seperti itu.
Kamu bukan.
kau sudah ingat
kamu sudah ingat
kamu sudah ingat
Kamu
kamu sudah ingat
Kamu
Tony.
Kamu
kamu sudah ingat
kamu sudah ingat
Semua orang udah tahu kalau aku tuh Antoni.
Cuma kamu yang belum tahu.
Cuman kamu yang belum tahu kalau Antoni kamu tuh udah cacat.
Aku nggak tahu, Ken.
Aku harus ngomong apa waktu ketemu sama kamu?
Ken, aku tuh yakin banget kalau tadi tuh aku ngeliat Antoni.
Ter, mana mungkin sih di Antoni? Kamu kan tahu sendiri sekarang Antoni itu di luar kota.
Loh, bukan kamu sendiri tuh yang semalam menerima teleponnya dia?
Ya iya sih, Ken, tapi mana mungkin aku salah lihat.
Kenapa Bude nggak cerita sih sama Prita?
Kalau ternyata Pak Deyo itu punya utang banyak.
Jadi Papa kan bisa bantu Bude.

Nggak mau nyusahin papa kamu, Prita.
Papa kamu tuh udah hidup pas-pasan.
Dia kan cuma seorang dokter di desa.
Apa kamu punya tabungan sedikit buat Bude bayar hutang itu?
Supaya kita bisa tinggal beberapa hari lagi di sini.
Maafin Prita ya, Bude.
Sekarang Prita juga lagi dililit hutang budi.
Prita bingung, Bude. Mau bayar fisioterapi Antoni.

Yang nyusahin dua wanita nggak berdaya.
prita bingung budi
Berusaha menyembunyikan kesulitannya.
Sedangkan aku di sini enak-enakan, makan, tidur. Aku memang
Parasit yang bodoh. Bisa-bisanya aku ngajak Prita.
Untuk terapi. Prita bingung deh. Mau bayar.
Terapi Antoni pakai cara apa lagi? Waktu itu dia pasti kehabisan uang.
aku memang lagi lagi parasit yang bodoh
Kok aku bisa nggak sadar ya dia lagi kesulitan?
Kok tumben kamu lama?
Oh iya, tadi bon fisioterapi kamu itu ketelingsut.
Aku udah taruh di tas, udah cari di dompet.
Ternyata ada di kantong aku.
Aneh banget ya.
Pokoknya mau gak mau aku harus keluar dari rumah ini.
Dan aku akan cari cara untuk membantu mereka berdua.
Kamu adalah laki-laki, Antoni.
Kamu harus berjuang untuk mereka berdua seperti mereka berjuang seperti kamu.
Ipeh, keadaan papa sekarang gimana?
Kamu habis dari rumah sakit kan?
Sekarang siapa yang nemenin Papa di rumah sakit?
Ipin itu kan gak telaten kalau nungguin orang di rumah sakit.
Pakaian udah pada numpuk.
Rumah itu udah berantakan, Non.
Saya nungguin Tuan udah satu minggu ini di rumah sakit, Non.
Makanya saya pulang dulu buat beres beres di rumah.
Ipin itu cuma jagain.
Tuan, malam ini aja, besok siang saya balik lagi ke rumah sakit, Non.
Kamu tuh kenapa gak ngasih tahu aku sih?
Kalau udah dari minggu lalu, Papa itu kena penyakit hepatitis.
Coba aja kalau tadi aku nggak nelfon Ipin.
Pasti kamu juga gak bakal ngasih tahu aku kan, Pe?
Aduh, Non, dengerin saya dulu, Non.
Ini semua keinginan Tuan.
Bukannya ape-ape, Non, Tuan itu nggak mau Non cemas.
Tapi ini keterlaluan banget kalau
Sampai aku nggak tahu kalau papa itu kena penyakit hepatitis.
Itu keterlaluan banget, Teh.
Rita, beban kamu ternyata sangat berat.
Masalah kamu ternyata bukan keuangan saja.
tapi kamu juga jauh lebih keras
Mikir antara harus ngerawat aku atau papamu.
Prita, tentu saja kamu harus mendahulukan papamu.
Dia yang merawat kamu sejak kecil.
Sementara aku cuma orang asing yang ditemukan dari sungai.
Untuk sementara mungkin aku harus pergi, Prit.
Aku harus kembali ke rumah Eyang.
Antoni, kamu tenang aja.
Coklat bunga ini bakal terus bertahan nunggu kamu.
Dia nggak bakalan lumer.
Soalnya aku simpen terus di kulkas.
Tapi kan hati aku kan gak bisa disimpan di kulkas.
Makanya aku tuh gak sabaran pengen ketemu sama kamu.
Mudah-mudahan aja besok kamu udah pulang.
loh k beideh coklat
Akhirnya.
Beres juga. Semoga.
Aku sendiri nih. Biar dia nggak.
Senyum terus ya, Ken.
Soalnya senyum kamu itu selalu menerangi siapa aja.